Mengantisipasi terjadinya ledakan yang sama seperti gudang kembang api di Kosambi, Tangerang, Banten,
Tiga toko kembang api di Pasar Parung Panjang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dirahasia petugas Polsek Parung Panjang.
Petugas mendapati gudang kembang api yang disembunyikan dalam rumah dan toko.
Ribuan jenis petasan ledak disita, sementara sebagian dimusnahkan di lokasi.
Sabtu pagi, sejumlah toko khusus menjual kebutuhan hajatan di Pasar Parung Panjang.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat, dirazia petugas kepolisian.
Sedikitnya, tiga toko di antaranya menjual beragam jenis kembang api dan petasan.
Seperti cabai rawit, petasan korek, banting, kawat, hingga petasan renceng.
Selain itu, penyisiran juga berujung pada gudang petasan yang disembunyikan dalam rumah dan toko.
Saat digeledah, petugas mendapati ribuan petasan ledak hingga bahan dasar berbahaya yang ditimbun dalam ratusan dus.
10 tahun. Ya takut mah takut, Pak. Gimana hasil rasanya di sini, usahanya ini. Sementara yang bisa kita amankan jumlah daripada petasan ada sekitar 2.000 butir. 2.000 butir. Ya.
Petasan renceng ya. Petasan renceng yang biasanya digunakan untuk hajatan.
Jadi bukan digunakan untuk kegiatan yang lain, hanya kegiatan seremonial kalau ada pesanan dari orang yang akan melaksanakan hajatan. Itu.
Meski demikian, para pedagang petasan hanya didata oleh.

Ribuan petasan pun disita untuk menghindari kejadian serupa seperti di Kosambi, Tangerang.